Kita beralih ke informasi kuliner.
Nah, ubi jalar umumnya hanya sebatas diolah menjadi keripik atau hanya sekedar direbus.
Namun di tangan mahasiswa asal Surabaya, ubi jalar yang dicampur dengan beras hitam.
Ternyata bisa menjadi makanan khas layaknya negeri barat, yakni sereal.
Nah, seperti apa? Berikut liputannya.
Sarapan merupakan hal yang terpenting sebelum kita melakukan aktivitas.
Yang paling praktis adalah sereal.
Praktis sih, yakin sehat.
Di era modern, banyak orang yang membutuhkan sarapan cepat saji namun tetap sehat.
misalnya sereal gandum
Misalnya sereal gandum.
Makanan yang berasal dari Amerika dan Eropa ini sering kali menjadi pilihan untuk sarapan.
Selama ini, anggapan banyak orang terhadap umbi umbian hanyalah makanan khas desa.
Namun siapa sangka mahasiswa asal Surabaya, Maria, berhasil membuat sereal dari bahan ubi jalar dan beras hitam.
Pertama, ubi jalar dan beras hitam diolah menjadi tepung.
Lalu campur bahan tersebut dengan ditambahkan sedikit gula dan garam, masak sebentar hingga mengental.
Untuk menghasilkan kepingan flake seperti ini, kita sudah mempunyai adonan dari ubi jalar dan campuran beras hitam yang lalu kita masukkan ke dalam mesin press seperti ini.
Manfaat ubi jalar dan beras hitam yang keduanya kaya akan antioksidan bisa kita nikmati sehari-hari.
Pengganti sereal gandum yang bahan dasarnya pun.
Keunggulannya pertama dari bahan bakunya.
Jadi bahan baku yang digunakan itu bahan baku lokal asli Indonesia.
Kemudian sereal ini juga kaya akan manfaat.
Seperti vitamin, mineral, dan antioksidan.
Kandungan nutrisinya yang tinggi itu adalah antioksidan.
Jadi baik untuk kesehatan.
Misalnya untuk mencegah kanker, penuaan dini, kemudian penyakit diabetes atau kolesterol.
Ditambah pula kemasan sereal ini terbuat dari cup atau gelas yang terbuat dari kertas yang mudah didaur ulang dan mudah dibawa ke mana-mana.
Perpaduan ubi jalar dan beras hitam ini cukup manis dan menyegarkan.
Ditambah lagi dengan kemasannya yang praktis dan tetap menyehatkan.
Odi Cornelia, Surabaya.